Survei Angkatan Kerja Nasional atau Sakernas mencatat pada 2000.
Satu dari lima penduduk Jakarta merupakan perantau.
Ya, Jakarta memang menjadi magnet bagi perantau untuk mengadu nasib.
Namun pandemi menjadi dilema.
Manakala pemerintah mengeluarkan larangan mudik.
Dan membuat para perantau harus menahan keinginan untuk berlebaran di kampung halaman.
Adalah Dadi yang harus mengubur keinginannya berlebaran bersama keluarga di Jepara, Jawa Tengah.
Sejak pandemi melanda tahun lalu, pria 28 tahun ini belum pernah mudik.
Ia merantau ke Jakarta mengadu peruntungan.
Ia bekerja sebagai penjaga sebuah rumah indekos di kawasan Jakarta Selatan.
Setiap hari ia memastikan tempat itu bersih dan nyaman.
Saya merantau ke Jakarta sudah 9 tahun.
Setiap tahun saya selalu mudik.
Sejak pandemi ini saya tidak pernah mudik lagi.
Lewat panggilan video, Dadi mengobati rindu pada sang ibu.
Doa ibunda selalu ia harapkan untuk melancarkan perjalanannya mencari nafkah di ibu kota.
Tahun ini Dadi nggak pulang.
Ya.
Ada momentum kebersamaan saat Lebaran yang selalu ia rindukan.
Biasanya kan rame gitu ya, kumpul dengan keluarga setahun sekali.
Silaturahmi dengan saudara-saudara di sana gitu.
Orang tua juga kan.
Serupa dengan Dadi, bagi Muhammad Rafiq,
Mudik ke kampung halamannya di Tanjung.
Balai Karimun Kepulauan Riau adalah momen tahunan yang bisa dinanti.
Pegawai Bank BUMN ini mengadu nasib di Jakarta sejak 4 tahun lalu.
Namun kala pandemi melanda,
Ia memutuskan untuk menangguhkan keinginannya mudik atas pertimbangan kesehatan.
Terlebih saat ini tiga putranya masih kecil.
Kondisi saat ini kan memang tidak memungkinkan.